Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan telah menyegel 28 perusahaan kelapa sawit.
Dan satu milik perseroangan di Kalimantan Barat.
Jumlah perusahaan kelapa sawit yang disegel oleh KLHK bertambah setelah Sabtu pagi.
Ditjen Penegakan Hukum KLHK kembali menyegel dua perusahaan kelapa sawit.
Di Kabupaten Ketapang, Kalimantan Barat.
Penyegelan dilakukan setelah perusahaan terbukti lalai karena ditemukan titik api.
Di areal konsesi kebun kelapa sawit mereka. Di lokasi

Korporasi. Ya, begitu juga kita identifikasi di Kalbar ini ya, khusus di Kalbar.
Itu ada 4 industri modal asing ya. Satu dari Singapura, 3 dari Malaysia.
Kota Pekanbaru dan Provinsi Riau masih dikepung kabut asap.
Kebakaran lahan terjadi masif di sejumlah titik.
Sebagian terjadi di dalam area konsesi perkebunan.
Pemerintah menyegel perusahaan yang diduga lalai bahkan nakal.
Di antara yang disegel adalah perusahaan perkebunan sawit asal Malaysia.
Sejak satu bulan terakhir, Kota Pekanbaru diselimuti kabut asap.
Di bandar udara, di jalan raya, bahkan dalam bangunan fasilitas umum.
Maupun rumah warga diselimuti asap.
Jarak pandang terhalang dan berkurang hingga hanya mencapai sekitar 400 sampai 800 meter saja.
Di pusat kota Pekanbaru, jarak pandang masih bisa mencapai 1,2 km.
Tidak hanya membatasi jarak pandang, kabut asap juga dengan mudah terhirup.
Siapa pun yang bernafas tanpa masker pelindung yang tepat.
Dinas Kesehatan mencatat kasus infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA.
Meningkat hingga lebih dari 29 ribu kasus selama bulan Agustus lalu.
Bulan sebelumnya tercatat hanya sekitar 27 ribu kasus infeksi saluran pernafasan akut.
Untuk mengurangi risiko paparan asap, siswa sekolah diliburkan sampai pemberitahuan lebih lanjut.
Sejumlah universitas pun menghentikan kegiatan perkuliahan.
Kabut asap pekat yang menyelimuti Kota Pekanbaru adalah kontribusi kebakaran lahan dan hutan.
Sebagian besar titik apinya berada di luar kota ini.
Kebakaran hutan, terbakarnya lahan.
Atau dibakarnya lahan dan hutan adalah cara yang dianggap paling murah dan cepat untuk alih fungsi lahan.
Tanpa mempertimbangkan biaya pemulihan yang jauh lebih mahal.
Titik panas atau hotspot terpantau ratusan jumlahnya di Provinsi Riau.
Sebagian dipastikan terjadi kebakaran lahan.
Di antaranya terjadi di dalam area konsesi perusahaan perkebunan sawit.
Salah satunya yang terjadi di lahan PT Abai Plantation.
Salah satu bidang lahan perkebunan seluas 12.000 hektar ini terbakar pada 7 September 2019 lalu.
Kebakaran terjadi di lahan seluas 4,25 hektar.
Usai terbakar, Dirjen Penegakan Hukum Kementerian Lingkungan Hidup memutuskan menyegel lahan ini.
Dugaan kelalaian diberikan sambil menunggu hasil penyelidikan tentang penyebab kebakaran lahan.
perusahaan ini pernah menyebabkan kebakaran lahan
Perusahaan ini pernah divonis bersalah dalam kasus kebakaran lahan tahun 2015 lalu.
Setiap pemegang izin konsensi itu bertanggung jawab untuk mencegah terjadinya kebakaran lahan di wilayahnya.
Kalau sampai terbakar, bisa saja ada oknum-oknum tertentu yang tidak diketahui atau diketahui, yang ini perlu pendalaman.
Sehingga memang prosesnya harus dibuktikan apakah ini memang ada unsur kesengajaan dibakar atau memang terbakar karena proses alam. Gitu.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menggunakan Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 sebagai dasar hukum penyegelan.
Sementara, manajemen perkebunan milik perusahaan asal Malaysia ini mengaku sudah melakukan upaya terbaik untuk memadamkan api di lahannya dan mengaku tidak tahu kenapa lahannya bisa terbakar.

Kita mengikuti aturan pemerintah.
Ya, karena memang ini dapat di tempat kita seperti ini dan pemerintah ingin melakukan lebih mendalami apa yang menjadi aturan-aturan hukum.
Apakah kami ada macam tadi dikatakan kelalaian ataupun ada kesengajaan ataupun memang sudah maksimal.
Ya, kami harap kami lebih transparan karena memang banyaknya berkembang berita kalau kita ini membakar, kita ini itu gitu ya.
Artinya, tapi ternyata terjadi juga karena memang panas cukup ekstrim.
Sehingga ya.
Usaha sudah mungkin ya inilah maksimal yang bisa kami buat.
Kebakaran lahan dan hutan menjadi sebab utama pekatnya kabut asap di Provinsi Riau, bahkan di Sumatera dan Kalimantan.
Sampai saat ini penyegelan lahan telah ditetapkan terhadap puluhan perusahaan konsesi perkebunan di Riau.
Langkah hukum selanjutnya adalah membuktikan kelalaian ataupun kesalahan, kemudian menjatuhkan hukuman demi efek jera.
Yogi Tujuliarto, Muhammad Iqbal, Riau.
Kabut asap sudah begitu daruratnya mendera sebagian Sumatera dan Kalimantan.
Lalu siapa yang bertanggung jawab, apa solusinya secara nyata, serta langkah tegas apa yang harus dilakukan sebagai bentuk penegakan hukum yang membuat jera para pembakar hutan dan lahan.
Dan untuk membahas itu saya sapa dulu Wahyu Perdana, manajer kampanye pangan, air dan ekosistem esensial Walhi.
Mas Wahyu, selamat malam.
Terima kasih Mas Wahyu sudah hadir malam ini di Prime News.
Dan juga kita sudah terhubung dengan Pak Agus Wibowo, pelaksana harian Kepala Humas BNPB yang tersambung melalui sambungan telepon saat ini di Pekanbaru. Selamat malam, Pak Agus.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Ya, terima kasih Pak Agus sudah bergabung bersama kami di Prime News malam ini.
Oke, saya langsung ke Pak Agus dulu.
Pak Agus, di Pekanbaru saat ini kita juga tahu bahwa.
Selain di Kalimantan, begitu di Provinsi Riau, khususnya di beberapa kota termasuk Pekanbaru juga sedang darurat kabut asap.
Bisa Anda gambarkan Pak seperti apa kemudian kondisi hari ini?
Kondisi hari ini untuk di Riau ya, oke.
Jadi kalau di Riau, kalau kita tadi amati dari pagi, dari pagi-pagi kita bangun pagi udah ada kabut asap tipis yang jarak pandangnya tadi kurang lebih 1 kilometer di bandara.
Rata-rata di sekitar kota Rio juga seperti itu, terselimut kabut tipis.
Kemudian untuk agak siang dikit, udah jarak pandang udah mulai berkurang, jadi sekitar 2,2 km.
Tapi untuk kualitas udara juga cukup bagus di sini, sedangkan ini kan di Kota Rio.
Sedangkan di kota-kota lain di sekitarnya yang terjadi kebakaran memang asapnya tadi ada tim yang ke sana, asapnya sangat tebal sekali, ya, jarak kurang lebih 100 meter tadi.
Siang ini tadi Panglima TNI, Kapolri, dan Kepala BNPB berkunjung ke salah satu hotspot atau titik api yang ada di Pelalawan, Kerumutan, di Kecamatan Kerumutan, Pelalawan, Kabupaten Pelalawan di sana.
Dan memang luasnya yang terbakar sangat luas sekali dan asapnya sangat tebal.
Tapi asap dari Riau ini tidak hanya berasal dari Riau, tapi berasal juga dari kabupaten, dari provinsi dari Jambi, dari provinsi dari Sumatera Selatan.
Juga yang tertiup angin mengarah ke atas sehingga kena di Riau juga. Jadi sumbernya tidak hanya dari Riau tapi juga dari Jambi dan dari Sumatera Selatan.
Jadi kondisinya tidak terlalu, di Rio-nya, di pusat kotanya tidak terlalu parah maksud saya, tapi kalau di tempat yang dekat dengan kebakaran memang sangat parah dan sangat tebal asapnya.
Pak Agus, tadi Anda menyebutkan bahwa luas yang terbakar ini cukup besar begitu dan tersebar di beberapa titik.
bisa anda gambarkan secara lebih spesifik pak agus seberapa besar berapa hebatnya
Seberapa besar, berapa hektar begitu Pak?
Dan ada berapa lokasi begitu titik titik yang terbakar secara luas itu, Pak?
Titik-titik. Kalau luasnya kita ngikuti dari yang dihitung sama KLHK.
Luas yang kita mengikuti standar yang disebutkan oleh KLHK.
Jadi kita sekitar ada sekitar 40 ribuan kalau nggak salah ya luasnya.
Kemudian kalau titik-titik di sini kan kalau kita lihat tadi tidak terlalu banyak.
Tadi pagi, khususnya untuk yang kategori hotspot tinggi.
Kategori hotspot tinggi tadi pagi jumlahnya sekitar 22.
Siang kita hitung lagi sekitar 20-an, 24 tadi siang.
Jadi bisa dipastikan bahwa ada apinya.
Tapi kalau kita lihat di situ memang di Rio ini tidak sebanyak yang ada di.
Maksudnya di Kalimantan.
Kita bisa lihat ada.
Kalau kita lihat kelompoknya di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, sekitar 6 lokasi.
Evaluasi lah kira-kira seperti itu.
Ya, Pak Agus, kalau kita bicara soal penanganan yang dilakukan sejauh ini, kita tahu bahwa dengan kondisi berulang setiap tahun seperti ini.
Penanganannya juga dilakukan secara berulang.
Waterbombing, modifikasi cuaca.
Kita ingin mengetahui secara lebih baru begitu Pak.
Apa langkah strategis yang sekarang diterapkan agar kemudian ini tidak hanya sebatas saat kebakaran?
Diantisipasi dengan pemadaman itu saja begitu Pak.
Publik juga bertanya apa langkah langkah yang lebih konkret begitu Pak dan lebih tegas dengan kondisi seperti ini?
Pertama saya menyampaikan yang kita pikirkan bersama.
Tentunya dipimpin oleh Pak Doni Monardo, Kepala BNPB.
Disebabkan oleh manusia.
Artinya dengan sengaja dibakar oleh sekelompok orang yang kita nggak.
Ada beberapa yang ditangkap kan, bisa dilihat ada beberapa yang ditangkap juga.
Kurang lebih ada 47 tersangka kalau nggak salah ya.
Tersangka yang sudah ditangkap seluruh Indonesia.
Kemudian kalau kita lihat lagi, ini adalah masalah yang permanen.
Masalah permanen artinya kebakaran ini terjadi setiap tahun.
Dari saya sudah menangani.
Dari 2013, 2014, 15, 16 terus, ini ada terus.
Jadi BNPB memikirkan bagaimana mencari solusi yang permanen juga.
Nah, solusi yang permanen juga, jadi ini salah satu metode yang dipilih adalah metode yang sudah dilakukan Pak Doni.
Untuk di program di Citarum Harum.
Jadi kita perlu pendekatan masyarakat ke masyarakat.
Yang pertama, untuk itu BNPB mengirimkan kurang lebih pasukan gabungan ada 9.000 orang.
Untuk ke seluruh provinsi, ada 6 provinsi tadi.
Masing-masing ada 1.500 personel gabungan.
Yang terdiri dari TNI ada 1.000, dari polisi ada
Polri ada 200, kemudian dari masyarakat, dari BPD dan masyarakat yang direkrut untuk membantu Satgas.
Kurang lebih ada sekitar 300 orang.
Jadi tugas orang ini, pasukan ini adalah pertama.
Adalah pasukan TNI nanti akan ditempatkan di desa-desa yang rawan karhutla.
Mereka ditempatkan di sana.
Pertama akan tidur juga, tidurnya dengan bersama masyarakat untuk mendekati masyarakat.
Jadi ini akan pertama akan melakukan patroli.
Patroli untuk mencari titik-titik api.
Jika terjadi titik api ya akan dipadamkan.
Kalau tidak mampu akan mencari bantuan dari pasukan udara.
Dari helikopter waterbombing atau dari TMC.
Kemudian mereka juga melakukan sosialisasi ke masyarakat masyarakat di sana.
Untuk ini gimana supaya kebakaran itu tidak terulang.
Dan juga melakukan semacam.
Penyuluhan-penyuluhan, teknik-teknik pertanian, teknik-teknik budidaya perikanan, dan sebagainya.
Jadi langkah yang akan kita usahakan adalah bagaimana mengubah.
Livelihood atau mata pencarian masyarakat yang cocok untuk masyarakat.
Nah, ini kan terbukti bahwa kelapa sawit itu sangat menyebabkan kekeringan dan mudah terbakar.
Jadi harus dirubah seperti pola-pola yang lain.
Misalnya contohnya kalau kita melihat contoh di Lampung.
Kenapa di Lampung tidak terjadi kebakaran?
Karena di sana polanya ada pisang, ada pertanian, ada kopi.
Yang itu tidak mungkin dibakar sama masyarakat.
Itu salah satu contoh-contoh yang akan kita usahakan ke depan seperti itu.
Kedua, ya itu tadi usaha-usaha untuk mendekati dan masyarakat, mengambil hati masyarakat.
Supaya tidak membakar dan mengubah cara hidupnya.
Sehingga lahannya, metode hidupnya cocok dengan kondisi di Rio tentunya.
Misalnya di tempat-tempat yang tadi itu.
Yang kedua, salah satunya adalah.
Kemarin di press conference di BNPB dan di Jakarta.
Sama di Rio, di sini di Gubernur Rio, di sini di Pekanbaru.
Disebutkan bahwa Presiden memerintahkan Kepala BNPB.
Untuk memberi semacam menyampaikan keluhan dari petugas petugas lapangan itu.
Kepedulian dari banyak kepala-kepala desa, kepala-kepala pemerintah tadi itu.
Jadi di sini kita perlu, intinya adalah gubernur, kepala daerah.
Atau bupati atau wali kota adalah pemangku utama.
Penanggung jawab utama dari daerah tersebut.
Sedangkan kita yang dari Jakarta pegawai pusat itu.
Baik TNI, BNPB maupun adalah pembantunya.
Ini kita akan membantu.
Jadi kita mendorong bagaimana usaha penanggulangan kebakaran ini menjadi usaha yang terpadu.
Gabungan antara pemerintah daerah, pemerintah pusat.
Kemudian di pemerintah daerah tentunya ada dari bupatinya.
Ada gubernurnya, ada bupatinya, wali kota, camat, lurah, kepala desa,
sampai masyarakat tokoh tokoh masyarakat lainnya
Bersatu padu bagaimana kita bisa bekerja sama dengan dirjennya kepala daerahnya.
Sehingga bisa usaha tadi bisa berlangsung dengan permanen ke depannya.
Tentunya kalau semua pihak tadi sudah bersatu.
Ini tidak bisa lagi akan terjadi kebakaran di depannya.
Jadi itulah salah satu dua.
Ada dari solusi-solusi yang kita pilih untuk semua menjadi permanen solusinya.
Pak Agus, solusi permanen itu juga menyasar atau diterapkan juga terhadap korporasi, Pak?
Atau hanya perorangan saja seperti yang Anda sebutkan tadi?
Betul, ini sementara kita masih menyasar ke masyarakat banyak.
Untuk koperasi tentunya nanti akan dicari-cari usaha-usaha yang cocok juga tentunya.
Karena tentunya korporasi ada izin izinnya dan sebagainya.
Kemarin Direktorat Jenderal Penegakan Hukum dari KLHK menyampaikan bahwa.
Kepala daerah itu mempunyai wewenang yang sama dengan pemerintah pusat.
Terutama untuk menangani usaha-usaha yang akan perizinan-perizinan.
Karena kepala daerah tersebut.
Mendatangin, memberi izin tentang minimal adalah izin lingkungan.
Jadi kalau izin lingkungan itu secara
Jadi untuk menanggulangi karhutla ini tidak cukup dengan pemadaman.
Tapi bisa juga dengan cara administrasi.
Ada sanksinya kan, ada sanksi administrasi, ditertib administrasinya.
Kedua dari sanksi perdata, dan ketiga dengan sanksi pidana juga.
Baik, terima kasih Pak Agus Wibowo, pelaksana harian Kepala Humas BNPB.
Yang sudah bergabung bersama kami malam ini.
Dan nanti saya juga akan.
Meminta bagaimana kemudian Mas Wahyu mencatat.
Atau apa yang perlu disikapi dari kondisi yang katanya berulang terjadi?
Terkait dengan kebakaran hutan dan lahan di sejumlah titik di Indonesia.
CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.